Serie A Italia akan mementaskan laga panas antara dua klub kota Milan, Internazionale melawan AC Milan.
Laga ini akan menjadi laga pembuktian bagi pelatih Vincenzo Montella.
Yang tengah dalam sorotan tajam karena laju negatif I Rossoneri.
Derby della Madonnina antara Inter Milan menghadapi AC Milan akan tersaji dalam lanjutan Serie A Italia akhir pekan ini.
Jelang laga ini, kedua tim menunjukkan laju yang berbeda.
I Nerazzurri saat ini menempati posisi ketiga klasemen sementara, sedangkan I Rossoneri berada di urutan ketujuh.
Situasi yang berbanding terbalik ini membuat pelatih AC Milan Vincenzo Montella mendapatkan sorotan tajam.
Sejauh ini, I Diavolo Rosso memang belum menunjukkan performa yang konsisten.
AC Milan meraih 4 kemenangan dan 3 kali kalah dari 7 laga yang telah dijalani di Serie A.
Oleh karena itu, Montella diyakini akan berjuang habis-habisan guna meraih kemenangan di derby Milan demi mengamankan posisinya.
Meski demikian, Montella bisa sedikit bernapas lega karena CEO Milan, Marco Fassone,
Menegaskan jika klubnya masih mendukung penuh pelatih 43 tahun itu.
Terlepas dari laju yang berbeda, derby Milan kali ini diprediksi bakal tetap berlangsung sengit.
Pasalnya, laga ini dinilai menentukan bagi kedua tim untuk memperbaiki posisi.
Di papan klasemen.
Ryan Raman, CNN Indonesia.
Dan untuk membahas panasnya Derby della Madonnina, kita sudah kedatangan jurnalis olahraga Bung Kusnaini.
Selamat datang, Bung.
Biar kita nggak slack ini ya.
Jadi kalau kita melihat pertarungan antara kedua tim ini, kedua-duanya mungkin AC Milan yang saat ini transfer pemainnya cukup banyak dibandingkan Inter Milan.
Lantas dengan pemain-pemain terbaru yang sudah ditransfer, sudah bermain di AC Milan,
Bagaimana Anda melihat kontribusi dari pemain-pemain yang saat ini berada baik itu di kedua tim, di AC Milan ataupun di Inter Milan?
Iya, terutama kalau kita melihat AC Milan, kita seperti teringat kembali kepada pepatah lama bahwa uang tidak bisa membeli gelar.
Milan sudah membeli banyak sekali pemain baru dengan total harga di atas 200 juta euro.
Tapi faktanya dalam 7 pertandingan terakhir mereka 3 kali kalah.
Jadi sekali lagi bahwa sepak bola itu memang sebuah proses.
Jadi membangun sebuah tim tidak serta-merta.
Kalau Anda mendatangkan 11 pemain bintang akan menghasilkan sebuah tim juara.
Itu yang sekarang terjadi pada Milan.
Para penggemar AC Milan, para pengurus AC Milan harus cukup sabar melihat tim ini berprogres.
Saya melihat tim ini ada kemajuan, cuma memang kemajuannya tidak sepesat yang diinginkan.
Artinya investasi yang ditanamkan belum setara dengan hasil yang dicapai.
Terkait dengan investasi yang ditanamkan belum setara dengan yang dicapai, termasuk investasi kepada pemain termahal musim transfer musim panas 2017.
Anda menilai kontribusinya seperti apa sejauh ini?
Pemain Milan yang musim ini saya pikir masih butuh waktu untuk beradaptasi.
Termasuk salah satunya Bonucci ya.
Pemain yang sangat diharapkan bisa menjadi bukan sekedar pemain inti di lini belakang.
Tapi seorang jenderal di jantung pertahanan, seorang kapten kesebelasan.
Butuh waktu bagi Bonucci untuk beradaptasi dengan pasangannya di lini belakang.
Jangan lupa bahwa di Juve, Bonucci biasa bermain dengan formasi 3 back.
Itu formasi di mana dia cukup nyaman hanya mengawal sektor, salah satu sektor.
Ada Barzagli di kanan, kemudian ada Chiellini, dia hanya mengawal sektor tengah.
Tapi sekarang Milan bermain dengan formasi dua back tengah, empat di lini belakang, itu agak berbeda memang.
Baik, berarti dia masih butuh waktu adaptasi ya.
Semoga lebih cepat ya, agar lebih cepat balik modalnya juga.
Dan kalau kita lihat bagaimana kedua tim musim lalu misalnya raih hasil imbang ya.
Dan kalau Anda melihat pada pertandingan seperti ini, apakah masih berpotensi untuk meraih hasil imbang?
Atau seperti apa peta kekuatannya?
Iya, derby itu selalu berbeda ya.
Musim kemarin pun Inter sebetulnya dalam grafik permainannya lebih bagus dibanding Milan ketika itu.
Tapi faktanya pada bulan April ketika mereka bertemu hasilnya juga imbang.
Jadi kali ini pun meskipun Inter
Dalam grafik permainannya lebih baik dibanding Milan.
Tidak ada jaminan bahwa Inter yang akan memenangkan pertandingan ini.
Akan seru pasti.
Akan seru Mas ya.
Ini dia tadi grafisnya kami tampilkan kembali untuk Anda.
Pemirsa yang ada di rumah ataupun di mana pun Anda berada.
Bahwa pertandingan terakhir memang imbang, coach ya.
Bergabung dua-dua.
pada bulan april dua ribu tujuh belas
2017. Dan kemudian kalau kita memperhatikan bagaimana Suso sempat menjadi momok bagi Inter.
Sementara dari kubu Inter sendiri ada isu seperti Ivan Perisic akan hengkang.
Tapi masih dimainkan.
bagaimana keadaan kedua pemain ini
Iya, Perisic adalah pemain yang sangat penting dalam skema permainan Inter.
Tidak hanya saat ini di tangan Spalletti, tapi juga di era sebelumnya.
Dia pemain yang bisa menjadi alternatif ketika Icardi mengalami kebuntuan.
Di cover dengan baik oleh pertahanan lawan.
Pemain seperti Perisic, Joao Mario, kemudian juga Candreva.
Adalah pemain-pemain penting dalam skema permainan Inter.
Makanya Inter mati-matian tidak melepas pemain-pemain itu.
Berarti ini masih nggak akan dilepas ya, Perisic?
Walaupun sebelumnya isunya sudah menguat akan hengkang.
Saya pikir Inter sedang mencoba membangun kembali kekuatan mereka.
Tidak hanya Milan yang sedang membangun kekuatan.
Inter juga sedang membangun.
Bahkan Inter lebih dulu sebetulnya sejak kedatangan Erick Thohir.
Cuma memang problemnya adalah spend money yang dikeluarkan oleh Erick Thohir.
Tidak sebesar pemilik Milan saat ini.
Makanya Inter melakukan perbaikan timnya secara gradual ya, bertahap.
Beda dengan Milan yang berusaha melakukannya secara instan.
Dengan investasi besar-besaran.
Nah, Inter sudah mulai merasakan hasilnya.
Sesudah 3 musim investasi yang cukup besar.
Totalnya kan cukup besar tiga musim investasi ini.
Sekarang Inter mulai melihat sebuah
Tim yang lebih menjanjikan.
Ya, mulai bisa dipetik hasilnya.
Berada di peringkat 3 saat ini ya.
Dan selanjutnya mungkin yang ditunggu juga oleh banyak orang.
Kita akan melihat bagaimana perakiraan formasi.
Kita akan ke Inter terlebih dahulu.
Kalau kita lihat bagaimana ada Skriniar, Borja Valero dan juga Vecino.
Sepertinya membuat Inter sebenarnya lebih kokoh di pertahanan.
Ini terbukti dari statistik lebih sedikit kebobolan dibandingkan AC Milan ya. Iya, orang mungkin.
Iya, orang mungkin hanya melihat fakta itu ya.
Tapi saya ingin mengatakan bahwa kunci bagi permainan Inter saat ini.
Ada di dua pemain ini.
Justru dari pemain.
Lini tengah ya.
Ini adalah cover yang sangat baik bagi pertahanan Inter.
Gagliardini adalah pemain yang kualitasnya sangat bagus.
Dia sering disebut sebagai Pogba putih.
Karena dia berasal dari Italia dengan warna kulit yang putih.
Beda dengan Pogba.
Tapi dia butuh seorang pemain berpengalaman untuk menjadi tandem.
Pembelian Valero adalah sebuah pembelian yang cerdas menurut saya.
Gagliardini sekarang punya seorang tandem yang bisa membuat dia bermain lebih tenang.
Kehadiran dua pemain ini membuat lini tengah Inter di sisi ini sangat hidup.
Gagliardini bisa melakukan overlap.
Bergantian dengan Valero yang menjaga kedalaman.
Kalau Gagliardini yang stay di sini, Valero menjadi pemain yang turun naik.
Valero sejak masih di Fiorentina dikenal sebagai salah satu gelandang yang mobilitasnya sangat baik.
Dengan dua pemain ini menjaga kedalaman di tengah.
Maka keleluasaan dimiliki oleh Perisic untuk masuk ke sini.
Candreva untuk masuk ke sini.
Begitu dengan Joao Mario.
Sementara Icardi tetap dimainkan sebagai seorang pemain yang menerima umpan-umpan matang dalam kotak penalti.
Jadi empat pemain ini bisa bermain leluasa.
Karena ada dua pemain ini yang menjaga kedalaman dengan sangat baik.
Tengah.
Berarti sejauh ini bisa dikatakan mereka juga ikut berkontribusi untuk memotong serangan sebelum sampai ke lini pertahanan.
Kedua pemain itu cukup efektif saling.
Justru ini sangat efektif.
Saya pikir Inter sangat beruntung punya dua pemain dengan kapasitas fisik dan kapasitas teknik.
Yang membuat tim ini sangat nyaman di lapangan tengah.
Berbeda dengan beberapa tim yang sekarang mulai bermain dengan hanya satu orang pemain jangkar.
Kehadiran pemain jangkar dua double sekaligus di sini justru menjadi kunci kekuatan Inter.
Baik, justru menjadi kunci ya dengan dua pemain tengah.
Kalau kita lihat Skriniar seperti apa peranannya mungkin di pertandingan kali ini, Coach?
Ya, penting sekali bagi Inter mendapatkan Skriniar juga.
Karena Miranda ini dari segi kualitas fisik sangat baik.
Tapi dia sering kali lemah dalam duel satu lawan satu.
Nah, kehadiran Skriniar yang masih muda, punya kualitas fisik bagus, punya skill bagus.
Membuat Inter kalau harus berhadapan dengan lawan yang butuh pengawalan individu satu lawan satu.
Punya orang yang bisa melakukannya.
Kemudian Miranda menjadi orang yang meng cover kebocoran yang mungkin muncul di area ini.
Miranda ini bagus dari segi kemampuan membaca permainan.
Tapi duel satu lawan satu agak kurang.
Itu yang di cover oleh Skriniar.
Berarti bisa dikatakan komposisi baik itu secara usia dan secara skill sudah cukup tepat.
Sekarang lebih mengimbangi, lebih cocok.
Kalau dari lini depan, di antara empat pemain yang tadi kita sudah gerak-gerakin juga sebenarnya. Iya, betul.
Kalau kita lihat seperti apa nanti pilihan dari Luciano Spalletti.
Akan menggunakan strategi apa?
Dan siapa pilihannya, apakah sudah tepat ini?
Atau Anda melihat ada kemungkinan akan berubah mungkin?
Icardi dan Perisic.
Menurut saya ini memang pilihan yang terbaik saat ini bagi Inter.
Karena pada saat mereka bermain sesungguhnya Candreva maupun Perisic lebih banyak bermain di tengah ya.
Ketika tim ini mendapatkan peluang menyerang, baru mereka menusuk ke dalam.
Nah, Joao Mario sebetulnya tidak, Joao Mario ini tidak terlalu sering sebetulnya melakukan penetrasi ke dalam.
Dia lebih banyak menjadi pemain yang menjadi mendapatkan bola rebound dari situasi serangan yang dibangun oleh Inter.
Jadi memang penting dari sebuah situasi permainan dengan dua pemain sayap.
Harus selalu ada pemain yang menjaga area di sini.
Karena banyak bola rebound yang akan muncul di sini.
Dan ini tugasnya Mario untuk memanfaatkan.
Mario punya kemampuan tembakan bagus dari luar kotak penalti.
Dan dia juga punya kemampuan membagi bola yang baik kepada Candreva maupun kepada Perisic.
Tentu saja kita akan melihat nanti seperti apa peran Mario seperti yang Bung sampaikan tadi.
Dan kita tinggalkan sejenak Inter Milan.
Walaupun saya tahu fans Inter Milan pasti menunggu kita membahas tim mereka kan.
Tapi kita harus beralih dulu ke AC Milan saat ini.
Kalau kita melihat dari AC Milan dengan komposisi 3 back.
Misalnya yang dipakai Montella saat ini.
Mungkin juga ikut-ikutan kali.
Kekinian karena kan banyak tim yang sekarang pakai 3 back.
Anda bilang efektif atau justru ini untuk penyesuaian kepada Bonucci?
Yang selama ini mungkin agak sedikit lama menemukan pola permainan dengan 4 back di belakang.
Betul, itu saya pikir bagian dari upaya untuk membuat permainan Bonucci lebih efektif ya.
Tapi jangan lupa faktanya bahwa Montella ini seorang pemain yang dulu dikenal sebagai penyerang ya.
Penyerang yang tangguh.
Dan dia selalu punya naluri untuk membuat timnya itu bermain menyerang.
Nah, dengan memainkan tiga back, dia memiliki dua pemain sayap.
Yang akan mendukung pergerakan dua.
Rodriguez ini juga seorang tipe back modern yang sangat bagus dalam overlap di sisi kiri ya.
Cuma memang persoalannya di kanan.
Borini ini saya pikir bukan pilihan yang ideal sebetulnya ya.
Ada beberapa alternatif yang bisa dipilih oleh Milan.
Seperti halnya Inter Milan juga punya pemain yang kuat di lini tengah.
Kessie bersama Biglia adalah dua pemain yang sangat baik.
Pembelian Biglia sebetulnya pembelian yang sangat penting.
Karena dia seorang pemain yang membawa tidak hanya pengalaman tapi juga kepemimpinan di dalam tim.
Justru kepemimpinannya Biglia bukan Bonucci.
Menurut saya kepemimpinan sebenarnya ada di tangan beliau.
Bukan Bonucci, karena dia pemain inilah yang saya pikir yang paling mampu mengontrol permainan dari lapangan tengah.
Nah, persoalannya memang kombinasi antara Casey, Bilia dengan Bonaventura.
Belum terlalu bisa disupport oleh permainan dari dua sisi sayap mereka.
Nah, begitu juga dengan permainan di lini belakang.
Yang baru belakangan dicoba diubah menjadi formasi 3 back oleh pelatih Montella.
Berarti Anda melihat bahwa dari cara berpikir pelatih Montella sendiri.
Dia ini akan lebih berorientasi kepada penyerangan.
Sehingga abai dengan lini belakang.
Atau sudah memikirkan
Dengan cukup baik begitu dengan posisi yang ada sekarang.
Kali ini kan Milan di kandang.
Mau tidak mau mereka harus menyerang.
Mereka harus memuaskan supporter mereka.
Apalagi Montella dalam tekanan besar.
Mereka butuh hasil positif.
Jadi satu-satunya cara untuk menyelamatkan posisi Montella.
Kalau seri atau apalagi kalah.
Sulit ya.
Karena itu saya pikir dia mencoba tetap mempertahankan ofensivitas lini depan.
Tapi dia mencoba membenahi persoalan di belakang.
Dengan memasang tiga pemain di lini belakang.
Kehadiran Romagnoli yang dipasangkan bersama Musacchio.
Adalah bagian dari upaya untuk mengamankan area sepertiga ini ya.
Nah, sesudah itu aman.
Baru dia akan memaksimalkan potensi tiga pemain di tengah.
Casey Bilia Bonaventura.
Pastinya mungkin bukan hanya saya begitu.
Banyak juga yang menunggu bagaimana kontribusi Bonucci.
Karena diharapkan tidak hanya bermain bagus.
Tapi juga bisa memenangkan Milan pada laga kali ini kan.
Sudah 7 kali.
Terus kalau kita beralih ke lini depan misalnya.
Siapa yang mungkin akan menjadi pilihan dari Montella?
Untuk pertandingan sepanas derby.
Iya, sebetulnya Cutrone ini pemain yang pengalamannya masih kurang ya.
Untuk bermain dalam pertandingan sekelas derby.
Tapi pada saat ini dialah pemain yang performanya paling stabil di
Di lini depan.
Karena itu saya pikir penting bagi Montella.
Mendapatkan kepastian dari performa pemain depannya.
Dan Cutrone adalah pilihan yang mau tidak mau harus diambil.
Karena ini pemain yang paling meyakinkan.
Walaupun dibandingkan dengan Andre Silva.
Masih dia lebih meyakinkan. Baik.
Justru posisi Suso ini yang menurut saya bisa saja bergantian dengan Silva.
Karena ini posisi sebagai pemain yang muncul.
Dan itu bukan tipenya Cutrone.
Ini tipenya Suso atau Silva.
Bisa jadi nanti di sini yang main bukan Suso tapi Silva.
Nah, sekarang yang terpenting adalah.
Bisakah Borini di sisi kanan?
Memberikan pasokan bola-bola matang.
Karena Inter kuat di tengah yang saya bilang tadi.
Mereka punya gelandang yang sangat kuat.
Jadi Milan harus bisa masuk ke area pinggir sini.
Dua pemain sayap mereka harus bisa memberi pasokan bola.
Yang memastikan Cutrone mendapatkan bola yang matang,
Yang bisa memastikan Suso bisa mendapatkan bola-bola rebound yang bagus.
Nah, kerja keras Borini bersama Rodriguez ini.
Saya pikir yang akan menjadi salah satu penentu.
Sejauh mana Milan bisa meraih hasil positif?
Sudah pas bajunya merah hitam.
Apakah juga memenangkan merah hitam atau berbeda?
Ya, sejujurnya biasanya pertandingan derby seperti ini.
Tapi saya punya feeling kali ini Inter lebih punya peluang sedikit untuk menang.
Skornya kira-kira berapa?
Kemungkinan besar imbang lagi.

1122. Tapi kalau ada yang menang karena kesalahan individu misalnya.
Itu adalah Inter pemenangnya.
Tidak banyak gol.
Tidak banyak golnya ya.
Baiklah Bung Kusnaini.
Banyak sebenarnya masih mau kita bahas.
Tapi keterbatasan durasi.
Harus kita akhiri dulu di sini.
Terima kasih sudah hadir di Studio 2 CNN Indonesia.